Dan bagi Anda yang hendak mudik menggunakan moda transportasi kereta, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Franky Wijaya yang saat ini berada di stasiun kereta api Bandung, Jawa Barat.
Frankie, apakah tiket di stasiun kereta api Bandung habis terjual?
Ya, selamat sore Eva. Ya, benar sekali saat ini saya berada di Stasiun Bandung.
Dan untuk informasi bagi Anda yang ingin mudik menggunakan kereta, tiket kereta api Bandung menuju arah timur sudah habis terjual mulai tanggal 25 Juni hingga tanggal 15 Juli mendatang.
Oleh karena itu bagi para penumpang yang ingin datang ke stasiun namun tidak memiliki tiket, saya sarankan untuk tidak datang dan berharap ada orang yang melakukan cancel ataupun pembatalan karena memang hal itu sangat sedikit jika dibandingkan dengan jumlah pemudik sendiri.
Dan memang ketika tiket terjual di sini terlihat sudah mulai ramai oleh penumpang dan rata-rata satu.
Hari bisa mencapai 8.000 orang penumpang di sini. Ini mengalami kenaikan jika dibandingkan di hari normal yang hanya sekitar 5.000 penumpang.
Baiklah, Franky Wijaya melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.